Ya, kamu harus tahu ini juga.
Ini ada sebuah rekaman, kamu dengarkan sendiri.
Rekaman apa, Tante?
Kamu tinggal pencet. Hear it.
Jadi gimana, Tante?
Tante mau jadiin aku Bea Maharatu.
Atau aku kasih tahu ke Sal semua?
Terima kasih banyak ya, Pak, ya.
Sudah mengembalikan barang punya suami saya.
Semoga dengan kedatangan kita ke sini bisa membantu.
Dan membuat keluarga ibu senang.
Kami permisi, Bu.
Aku cuma mau lihat aja.
Kotak ini ibaratkan harta karun buat saya.
Akhirnya harta karun ini bisa balik lagi ke saya.
Karena buat saya, ini adalah petunjuk jejak masa lalu saya yang hilang dari ingatan saya.
Kamu bilang katanya harta karun apa mas?
Kamu tuh kalau masuk kamar bisa nggak ngetok dulu?
kok gak boleh tau ya
Aku nggak boleh tahu ya?
Aku mau tahu dong, itu apa?
Saya boleh nanya sesuatu?
Saya jadi lupa kan mau nanya apa.
Saya nggak ingat sekarang mau nanya apa sama kamu kan.
Udah sana pergilah.
Sekarang saya yang malah bikin dia sedih gitu.
Istri sendiri kok dibuat sedih, Al.
Enggak, maksud saya bukan gitu.
Boleh tinggalin saya sendiri dulu.
Kan kamu suruh aku diam.
Aku diam salah.
Terus aku diusir sekarang.
Aku mencoba untuk bersikap biasa aja, Mas, sebelum kau pergi.
Tapi kalau dengan kehadiran aku di sini buat kamu ganggu, ya udah.
Aku pergi sekarang.
Ini kenapa sih Mas Al kok gak manggil aku?
Kalau Mas Al narik tangan aku terus dia peluk aku.
Kan aku kangen.
Ngapain sih dia masih di situ?
Ini masa beneran gak merasa bersalah?
Udah bikin aku sedih juga kayak gini.
Itu Andin beneran sedih.
Kok perasaan saya jadi nggak enak ya?
Kejar atau enggak ya?
Kamu benar terganggu kayaknya, Mas, dengan kehadiran aku.
Ya mungkin karena masalah amnesia tanpa kenangan, wajar sebenarnya Mas Al nggak inget aku.
Tapi kan aku berharap dia masih cinta sama aku.
Nyari aku ya?
Aku tahu pasti kamu mau ngejar aku kan, tapi kamu gengsi aja.
Enggak, dia gak denger ah. Tapi kan dia amnesia bukan budek.
Kenapa harus diem di depan pintu sih? Aneh banget sifatnya.
Saya emang ngerasa bersalah sih tadi. Udah ngusir dia.
Tapi saya jadi kasihan juga.
Lucu sih tingkahnya. Unik.
Tapi apa emang ya?
Juga. So I know the time is not right, tapi.
Ini ada sebuah rekaman, kamu dengarkan sendiri.
Rekaman apa, Tante?
Kamu tinggal pencet. Hear it. Dengar.
Jadi gimana, Tante? Tante mau jadiin aku Bea Maharatu atau aku kasih tahu ke Sal semuanya?
Dan maaf, Tante bukan bermaksud apa-apa, tapi.
Gini Sal, kalau kamu bisa maafkan tante.
Dalam situasi mama kamu seperti ini.
Maksudnya pada waktu itu tante.
That time. Kamu bisa maafkan tante dengan segala situasi dan kondisinya pada waktu itu.
Tante berharap juga.
Ya, kamu tahu sebuah kebenaran.
Tapi kamu harus pikirkan terlebih dahulu.
Kenapa penyebabnya, kenapa sampai Sienna melakukan ini itu.
Lo ngapain masih di sini?
Kan gue bilang gue tuh mau nemuin orang Maharatu dulu.
Lo gak usah khawatir ya.
Karena gue pasti dapetin kontraknya.
Lu mau ke Maharatu, harusnya lu ngajak gua dong.
Nantinya juga klien perlu update dari gua.
Udah gak usah, kali ini gue yang handle sendiri.
Ini semua udah banyak yang dirugikan.
Mereka juga udah melapor polisi.
Semuanya gara-gara
Harusnya lo tuh bantuin gue, ngelindungin gue.
Bukannya malah ngedesek gue kayak gini dong.
Makanya kalau lu mabok elegan dikit dong.
Jangan-jangan ini benar kata orang kalau lu rusak rumah tangga orang.
Di manajemen gua nggak ada talent kayak lo.
Lo sama cowok yang di klub malam itu.
Masih waras lah gue.
Waras, tapi mabok.
Itu udah cukup merusak karir lo, Sena.
Kalau terus-terusan mojokin gue kayak gini, mendingan sekarang lo pergi.
Lo nggak usah ngusir gue dari sini.
Nanti gue akan bikin pernyataan bahwa lu udah nggak di bawah manajemen gue.
Dan gue juga nggak mau ditagih-tagih penaltinya.
Biar penalti tagih langsung ke lu.
Kok lo lepas tangan gitu aja sih?
Kalau lo ngeluarin gue, berarti gue harus hadapin semuanya sendirian dong.
Itu gak adil buat gue.
Kalau lo nggak bisa ikutin aturan manajemen gua,
Gue akan lepas tangan soal itu.
Kamu lagi sibuk nggak?
Kalau nggak sibuk, aku pengen ngajakin kamu makan bareng sih di apartemen aku.
Ini pasti caranya Sal untuk minta maaf sama aku.
Yaudah aku siap-siap dulu ya.
Oke, oke, aku tunggu ya.